Sementara itu setelah dilakukan otopsi, tim dokter yang diwakilkan Dr. Raja Al-Fatih Widya Iswara mengatakan
Jenazah Randi tewas karena pendarahan akibat luka tembak di bagian dada.
Dokter menyatakan peluru yang digunakan berasal dari senjata api, namun ia tidak dapat memastikan.
Apakah peluru yang digunakan adalah peluru tajam atau karet?
Jadi dari yang ditemukan pada saat otopsi ada luka tembak masuk pada dada kiri.
Dada kiri yang masuk menembus ke rongga dada, mengenai di situ ada paru.
Dan juga mengenai pembungkusnya jantung, tapi tidak kena jantung, paru kiri.
Terus itu juga paru kanan, sampai dia keluar ke dada kanan.
Ya, kena otot sampai dada kanan.
Kemudian memang akibat dari luka tembak itu menyebabkan perdarahan ya.
Jadi memang nantinya memang karena luka tembak mengakibatkan pada
Jadi seperti itu hasil daripada otopsi yang sudah saya lakukan.
Terus.
Ada peluru karet, ada peluru. Kalau peluru saya tidak bisa tahu ininya, yang jelas mungkin kalibernya ya sekitar 0,.